Saat musim hujan seperti sekarang ini banyak jalanan yang rusak.
Namun ada seorang kakek di Surabaya yang selama 27 tahun menambal jalan di seluruh pelosok kota.
Adalah Abdul Syukur atau yang akrab disapa Mbah Dul.
Tukang beca yang dengan sukarela menambal jalan berlubang dengan usahanya sendiri.
Sudah sekitar 27 tahun ia melakoni pekerjaan ini.
Baginya, menjaga keselamatan pengguna jalan lebih penting.
Ketimbang harus menunggu lama perbaikan dari pihak terkait.
Berawal dari mata yang terbuka melihat realita,
Diikuti dengan hati yang merasa membuatnya peduli hingga melakukan aksi ini.
Dengan mengayuh becak, kakek berusia 67 tahun ini
Membawa material seperti semen dan peralatan seadanya.
Untuk menambal jalan dari malam hingga pagi hari.
Saat lelah, Mbah Dul sesekali menenggak air putih dan kopi yang ia simpan di becaknya.
Pengguna jalan biasanya memberi uang kepadanya.
Sehari ia mendapat 5 hingga 60 ribu rupiah.
Tapi sebagian ia belikan material penambal jalan.
Tak hanya pengguna jalan, Wali Kota Surabaya pernah menawarinya program bedah rumah.
Ia juga ditawari sebagai mandor perbaikan jalan di Dinas Pekerjaan Umum, namun ia menolak.
Kakek dengan 10 cucu ini mengajarkan arti kepedulian dengan memahami dan merasakan sudut pandang orang lain.
Ia berharap agar ada penerus yang bersedia melanjutkan aksinya yang tanpa pamrih.